Tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan Bogor, Jawa Barat membuat Kali Ciliwung kembali meluap.
Dan akibatnya ratusan rumah warga di kawasan Kampung Arus Cawang, Jakarta Timur Sabtu pagi terendam banjir setinggi 2 meter.
Tingginya banjir membuat warga terpaksa menggunakan perahu untuk beraktivitas.
Aktivitas warga di kawasan Kampung Arus Cawang, Jakarta Timur Sabtu pagi lumpuh akibat banjir setinggi 2 meter yang menggenangi permukiman warga.
Akibatnya warga yang hendak beraktivitas terpaksa harus menggunakan perahu karet.
Banjir diakibatkan tingginya intensitas hujan yang mengguyur kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Dan akibat tingginya intensitas hujan, Bendung Katulampa sempat mencapai level siaga 1 atau pada ketinggian 250 cm.
Dan menyebabkan Kali Ciliwung kembali meluap.
Meski merendam banjir, sejumlah warga memilih untuk bertahan di lantai dua rumah mereka.
Hampir sampai 2 meter ya.
Nah, Anda sendiri rumahnya terdampak.
Banjir? Oh enggak, kita kebetulan di atas.
Cuma untuk akses jalan sih terganggu.
Terganggu. Nah, Abang sendiri ini mau kerja apa gimana?
Ya, mau kerja.
Sementara itu akibat banjir kiriman dari Bogor serta pasangnya air laut Kali Anak Ciliwung yang berada di Gunung Sari Raya.
Pademangan, Jakarta Utara meluap dan menggenangi jalan raya.
Para pengendara terpaksa memperlambat laju kendaraan hingga arus lalu lintas di wilayah ini mengalami kemacetan.
Jalan Gunung Sari Raya, Pademangan, Jakarta Utara pada Sabtu pagi.
Di wilayah ini tergenang air dengan ketinggian mencapai 20 cm.
Para pengendara roda 2 dan juga roda 4 yang melintas menurunkan kecepatan.
Hingga arus lalu lintas dari Senen menuju ke Ancol dan arah sebaliknya mengalami kemacetan.
Dan untuk menghindari genangan, para pengendara roda 4 dan juga roda 2 terpaksa melewati jalur bus Transjakarta.
Genangan selalu terjadi di wilayah ini akibat banjir kiriman dari Bogor.
Bogor, serta air laut pasang.
Warga berharap pemerintah segera mengatasi masalah tersebut karena mengganggu aktivitas warga.